Selamat pagi, Anda menyaksikan program Insider CNN Indonesia bersama saya Lucia Saharwi.
Grab Indonesia kembali meluncurkan Grab Electric tampilan baru 2000.
Sejak diluncurkan pertama kali pada 2009.
Grab telah mengoperasikan 8.500 armada listrik ride hailing di 8 provinsi.
Melalui kendaraan listrik inilah Grab mengklaim telah berkontribusi kurangi emisi CO2.
Lalu apa saja langkah konkret dari Grab dalam pelestarian lingkungan hidup?
Dan bagaimana dengan target percepatan ekosistem kendaraan listrik di Indonesia?
Kita akan membahasnya bersama Neneng Gunaidi, Grab Indonesia Country Managing Director.
Selamat pagi Mbak Neneng, apa kabar?
Selamat pagi Mbak Lucia, kabar baik.
Terima kasih udah diundang ke sini.
Iya, sama-sama, kita senang sekali bisa Mbak Neneng bisa hadir di sini.
Bisa menjelaskan kepada kita nih tentang perkembangan Grab Electric dari yang sejak berdiri 2019 itu bagaimana?
Ya, jadi pada tahun 2019 itu kan kami pertama kali melaunch Grab Electric pada saat itu adalah dengan Grab Wheels.
Jadi kayak skuter.
Nah, setelah itu dengan berjalannya waktu.
Nah, selama sampai hari ini itu sudah 8.500 kendaraan listrik yang dipakai oleh para mitra Grab.
Untuk mengantarkan baik mengantarkan penumpang, mengantarkan makanan, GrabFood.
Mengantarkan groceries, Grab.
Mart, mengantarkan paket Grab Express.
Jadi sudah 8.500 tuh, Mbak, dan kami sudah mengurangi emisi lebih dari 5.000 ton CO2 yang setara dengan lebih dari 2 juta liter bensin.
Jadi itu keren banget sih rasanya gitu, gede banget gitu kan.
Terus sudah gitu, sudah kami ini sudah.
Ada Grab Electric ini sudah ada di 8 provinsi.
Jadi dari mulai Sumatera Utara, Banten, Jawa Barat, DKI Jakarta, kemudian juga Jawa Tengah, Yogyakarta, Jawa Timur, dan Bali.
Oke, yang terbesar tentunya di Jakarta ya?
Di Jakarta tuh Unik banget nih, 1.900 dari armada Grab Electric ini itu terpusat di Jakarta Pusat. Armadanya.
Dan Jakarta Selatan.
Kenapa? Karena ini yang paling padat di Jakarta gitu kan.
Paling banyak penggunanya begitu ya.
Banyak penggunanya.
Nah, tadi menarik Mbak Neneng sempat mengatakan bahwa menghemat 2 juta liter bensin begitu ya.
Berarti juga mengurangi biaya ya?
Jadi lumayan banget gitu ya.
Karena kan.
Per hari, misalnya mereka menggunakan kendaraan motor listrik, motor bensin itu kurang lebih 4 liter lah ya.
Untuk muter-muter gitu kan, bekerja.
Nah, dengan menggunakan motor listrik itu tentunya 4 liter bensin itu nggak usah dibeli.
Bisa dibeli lagi, betul. Iya.
Berarti dari sisi bagi mitra sendiri, mitra pengemudi ini sangat senang ya dengan adanya program Grab Electric ini.
Betul, mereka mereka happy banget.
Jadi tidak ada polusi suara juga.
Nggak ada polusi suara gitu kan. Dan mereka senang juga karena mereka nggak usah ada keluar biaya untuk maintenance.
Ya kan, beli oli dan sebagainya. Sementara maintenance-nya itu dikerjakan oleh.
Di seluruh Indonesia, di tempat di 8 provinsi itu semua tentunya ada service-service areanya.
Dan itu dikerjakan oleh Grab.
Oke, jadi dari sisi mitra tentu saja sudah sangat pasti sangat happy ya dengan adanya Grab Electric ini.
Nah, tapi dari sisi calon pengguna nih, sebenarnya apa sih keuntungannya menggunakan Grab Electric?
Nah, kalau calon pengguna ini juga menarik karena tentunya sebagian besar.
If not all, dari generasi muda sekarang itu sangat-sangat concern terhadap lingkungan hidup.
Jadi mereka dalam setiap kegiatan mereka ingin sekali berpartisipasi untuk mengurangi emisi dan membantu memelihara lingkungan hidup.
Jadi buat mereka itu sesuatu banget kalau bisa naik electric car.
Electric motor gitu ya. Jadi Grab Electric itu menjadi apa ya, satu hal yang sangat diminati.
Meskipun mungkin dari sisi cost apakah lebih tinggi atau bagaimana?
Sebenarnya kalau dari sisi cost sama aja kok, nggak ada perbedaan.
Kalau ada perbedaan ntar ini lagi.
Nanti orang jadi berpikir ya.
Untuk memilih ya.
Oke, nah bagaimana kehadiran Grab Electric ini bisa dikatakan mendukung pelestarian lingkungan hidup?
Jadi sebenarnya untuk mendukung pelestarian lingkungan hidup.
Sebenarnya Grab itu mempunyai beberapa inisiatif.
Dan ini sudah dimulai tentunya dari tahun 2019, persis sebelum pandemi.
Kita namanya programnya adalah Langkah Hijau.
Nah, tiga inisiatif. Yang pertama tentunya adalah dengan kendaraan listrik.
Yaitu kami mulai 2019 itu dengan Grab Wheels atau kayak skuter pada saat itu.
Terus tentunya dengan Grab.
Kemudian kami juga ada fokus dengan Grab Express Recycle untuk daur ulang.
Kami bekerja sama dengan Danone Aqua dan juga dengan Octopus.
Jadi biasanya kan kadang-kadang consumer tuh nggak tahu ya gimana ya.
Kalau kita mau daur ulang gimana caranya?
Ada satu service dari kami.
Jadi hanya milih itu udah tahu mau dibawa ke mana gitu kan.
Karena kami bekerja sama dengan kembali tadi dengan Grab, dengan Aquadanon dan Octopus.
Kemudian yang ketiga adalah dengan penanaman pohon.
Nah, ini menarik juga nih Mbak, karena pengguna Grab bisa membayar Rp200.
Untuk mengganti apa yang mereka lakukan dengan menggunakan transportasi Grab yang belum elektrik.
Itu dia bisa bayar Rp200 untuk menanam pohon.
Jadi selama ini sudah sekitar 18.000 pohon yang sudah kami tanam.
Dari pengguna kami.
Pengguna Grab elektrik ya.
Pengguna Grab.
Pengguna Grab Semuanya ya? Biasa.
Karena kalau pengguna Grab Electric mereka udah.
Sudah berkontribusi dengan memakai listrik. Grab
Iya, oke, baik.
Ini jadi banyak sekali ya usaha-usaha atau upaya Grab yang mendukung lingkungan hidup.
Kita akan membahas lebih lanjut lagi tentang Grab Electric ini, Mbak Neneng.
Pemirsa jangan ke mana-mana, kami masih akan kembali setelah jeda berikut ini.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Insiders.
Kita lanjutkan perbincangan terkait langkah konkret Grab Electric mendukung pelestarian lingkungan hidup di Indonesia.
Masih bersama Neneng Gunadi, Grab Indonesia Country Managing Director.
Mbak Neneng, kalau bicara soal Grab elektrik ini kan berarti penggunaan kendaraan elektrik baik roda 2 maupun roda 4 begitu ya.
Nah, ini bagaimana pelatihan terhadap mitra pengemudi?
Nah, ini menarik sekali karena kami mengadakan pelatihan untuk mitra pengemudi itu semuanya secara online.
Jadi mitra pengemudi kami diajarkan bagaimana caranya mengganti baterai, menyalakan motornya, semuanya itu secara online.
Yang kedua, tidak hanya itu, kami juga memastikan mereka mendapat.
Apa, pelatihan bagaimana caranya untuk melayani consumer juga gitu.
Jadi secara menyeluruh, bagaimana melayani konsumer, bagaimana menggunakan motor listrik, bagaimana juga mengganti baterainya.
Bagaimana, di mana mencolokkan atau mengisi daya listriknya. Iya, itu semua secara online.
nah untuk pengisian daya listrik ini apakah grab menyediakan terkaitnya
Apakah Grab menyediakan tempat-tempat khusus atau bagaimana?
Nah, kami bekerja sama dengan banyak pihak.
Kami bekerja sama dengan PLN, kami juga bekerja sama dengan Pertamina.
Jadi kami bekerja sama dengan banyak mitra, termasuk juga dengan Swap Energy.
Nah, terkait dengan mitra pengemudi sendiri ini, bagaimana Grab Electric membuka peluang pendapatan baru bagi mereka?

Sempat saya katakan bahwa untuk para mitra yang tidak mempunyai motor.
Jadi kami katakan bahwa Anda bisa menyewa dari Grab.
Nah, sewanya harian. Dan mereka hanya menyewa harian, kemudian mereka bisa gunakan.
Mereka menjadi bagian dari armada mitra Grab di mana mereka bisa baik melayani penumpang.
Melayani pengantaran baik.
Makanan, baik groceries maupun barang maupun penumpang.
Jadi semua itu terbuka buat mereka.
Jadi mereka sewa per hari itu berarti setiap hari harus dikembalikan begitu ya?
Tapi mereka bayarnya setiap hari.
Mereka nggak perlu kembalikan. Mereka bawa pulang ke rumah, mereka bisa charge di rumah juga.
Jadi memudahkan ya.
Nah, bagi mereka yang ingin menjadi mitra pengemudi Grab Elektrik ini,
Ada cara-cara syarat-syarat khusus atau bagaimana?
Sebenarnya syaratnya adalah pasti mempunyai SIM C.
Ya udah, dan mereka mau kerja. Cukup.
Cukup itu saja ya.
Aja.
Jadi mudah mudah sekali.
Oke, baik. Nah, seperti apa kolaborasi antara Grab? Tadi kan ada banyak mitra juga ya, seperti PLN, kemudian juga pemerintah.
ini dalam hal menginisiasi ekosistem kembali
Menginisiasi ekosistem kendaraan listrik ini?
Ya, seperti mungkin Mbak Lucy ketahui bahwa Grab itu sangat committed.
Committed terhadap membantu memperbaiki lingkungan hidup.
Dan kami juga committed terhadap Indonesia.
Sehingga kami bekerja sama dengan pemerintah.
Karena ini tidak mungkin dilakukan sendiri.
Nah, kami bekerja sama dengan Kemenko Marves.
Kemudian juga dengan Kementerian Perhubungan.
Dengan Kementerian SDM tentunya untuk ini semua.
Dan juga kami bekerja sama juga dengan BUMN.
Seperti Pertamina, PLN.
Dan kami tentunya bekerja sama juga dengan swasta.
Seperti Swap Energy, Gesit, Viar, Kymco, dan Hyundai.
Jadi kita terbuka.
Dan kita tahu bahwa hanya dengan bersama-sama.
Kita bisa mensukseskan program pemerintah dalam mengurangi emisi.
Nah, setelah berjalan hampir 3 tahun begitu ya Grab Electric ini.
Apa tantangan terbesar yang dihadapi, Mbak Neneng?
Pertama, tantangan terbesarnya adalah edukasi.
Edukasi kepada semua masyarakat.
Karena ada juga yang bilang.
Wah, nanti kalau pakai kendaraan listrik.
Nanti kalau hujan kesetrum.
Ada yang seperti itu.
Jadi hal itu yang pertama.
Yang kedua juga bagaimana untuk memastikan bahwa unit ekonominya juga sesuai.
Baik buat para mitra pengemudi, para konsumer.
Dan tentunya bagi Grab itu sendiri.
Nah, juga yang ketiga adalah bagaimana pihak-pihak dari pemerintah maupun swasta dan BUMN.
Untuk menyediakan tempat untuk swap dari baterainya itu dan sebagainya.
Jadi sekarang ini adalah bagian kita bersama-sama.
Untuk mewujudkan sehingga ini semua dapat terjadi.
Jadi mulai edukasi.
Mulai edukasi infrastruktur.
Semuanya itu perlu banget sih.
Nggak bisa sendiri.
Ada rencana untuk menambah armada lagi ke depan?
Kami mempunyai komitmen bahwa tahun 2040 itu buat Grab itu adalah apa?
Jadi semua rental kami itu semua menggunakan.
Terakhir, target Grab Electric ke depan selain yang tadi itu 2040 apa?
Kami dari awal kami melaunch atau melaunch Grab Electric di tahun 2019.
Kami hanya fokus bagaimana caranya.
Semaksimum mungkin untuk membantu pemerintah mengurangi emisi dan menjadi komitmen kami untuk mencapai 2040 net zero.
Itu adalah target kami.
Terima kasih Mbak Neneng sudah berbagi di sini.
Mudah-mudahan target Grab yang bisa dikatakan mulia ini bisa tercapai ya.
Karena bisa sangat membantu mengurangi gas emisi karbon di Indonesia.
Pemirsa, demikian perbincangan kami bersama Neneng Gunaidi.
Semoga informasi tadi bermanfaat untuk Anda.
Saya Lucia Sahari undur diri, terima kasih dan sampai jumpa.